Setelah melakukan penelusuran, KPU memastikan 17,5 juta DPT yang sebelumnya dilaporkan oleh BPN Prabowo Sandi bermasalah adalah wajar.
KPU juga telah memaparkan temuan ini kepada kedua tim sukses pasangan calon.
Sebelumnya, Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi melaporkan dugaan DPT bermasalah sebanyak 17,5 juta.
Dan menuntut KPU untuk menghapus DPT yang disebut janggal itu.
Data yang dilaporkan adalah jumlah pemilih yang memiliki tanggal lahir kembar dalam tiga kelompok.
Yakni ada di 1 Januari, 1 Juli, dan 31 Desember.
Namun setelah berkoordinasi dengan Dukcapil melakukan forum group discussion.
Dan juga verifikasi faktual melalui sampel acak yang disaksikan kedua pihak.
KPU memastikan bahwa DPT itu adalah wajar.
Dari keseluruhan yang dilaporkan, hanya sedikit jumlah yang valid.
Sedangkan 98,75%
DPT adalah terverifikasi wajar.
Juta itu adalah data yang wajar dan benar adanya.
Dengan tiga pengecekan sudah kami rampungkan.
Dan kita berharap masyarakat bisa fokus untuk memikirkan pilihannya di 17 April nanti.
Kalaupun misalnya terhadap data yang masih mungkin tidak memenuhi syarat.
Contoh kasus ada pemilih yang hari ini misalnya meninggal.
Tentunya menjadi tidak memenuhi syarat.
Hal-hal semacam ini bisa dilakukan pencoretan di TPS nanti.
Pencoretan bersama antara KPPS, nanti kan di TPS ada juga saksi dan ada pengawas TPS.
Semua pihak yang tadi kami sebutkan akan mendapat salinan daftar pemilih tetap.